Dalam rangka memperkuat upaya pembenahan tata kelola sawit Indonesia,
Koalisi Transisi Bersih mengadakan konferensi pers.
Tentang korupsi minyak goreng yang menjerat korporasi industri sawit.
Pengungkapan kasus korupsi dalam pemberian izin ekspor.
Menunjukkan betapa mudahnya korporasi mempengaruhi kebijakan pemerintah.
Terutama agar bisa melakukan ekspor meski belum memenuhi kewajiban domestik.
Menurut Sekjen Serikat Petani Kelapa Sawit,
Mansuetus Darto, salah satu akar masalah rantai pengusahaan industri sawit.
Adalah lemahnya pengawasan terhadap pasar crude palm oil atau CPO.
Darto menambahkan masalah lain terutama adanya indikasi oligarki.
Melibatkan beberapa perusahaan besar yang memonopoli pergerakan industri minyak sawit.
Kalau oligarki di dalam industri minyak sawit.
Itu memang sudah terbuka bahwa pengusaha sawit itu bukan lagi jadi backup.
Bukan lagi jadi pemain belakang, tapi sudah jadi pemain depan.
Nah, ini kan.
Membuktikan bahwa oligarki di sektor sawit itu ikut terlibat di dalam cawe-cawe.
Di dalam dana BPDPKS untuk dialokasikan untuk program subsidi.
Baik itu program subsidi untuk mereka sendiri.
Maupun juga program subsidi untuk industri yang sedang mereka terlibat di dalam program ini.